Di tengah pandemi COVID-19, pemerintah menyiapkan tiga skenario terkait kebijakan mudik Lebaran Idul Fitri 2020.
Salah satu skenarionya adalah opsi pelarangan mudik demi membatasi penyebaran COVID-19 di Indonesia.
Juru bicara Kementerian Koordinator Maritim dan Investasi Jodi Mahardi mengatakan,
Pemerintah saat ini sedang menyiapkan tiga skenario kebijakan mudik Lebaran Idul Fitri tahun ini.
Di antaranya adalah pelaksanaan mudik seperti biasa, meniadakan mudik gratis, dan pelarangan mudik.
Jody juga menambahkan pelarangan mudik di tahun ini menjadi pertimbangan serius lantaran merebaknya COVID-19 di beberapa daerah di Indonesia.
Dan dengan berbagai pertimbangan ini, kami juga mempertimbangkan serius opsi pelarangan mudik.
Tentunya kita sudah sepakat ada tiga skenario yang akan kita laporkan ke Presiden, yaitu business as usual, berarti mudik seperti biasa.
Kemudian juga ada skenario untuk
Bukan melarang mudik, tapi meniadakan mudik gratis yang selama ini dilakukan oleh perusahaan-perusahaan.
Kemudian opsi skenario ketiga adalah melarang mudik.